Tak pernah ada yang membayangkan erupsi Merapi tahun 2011.
Akan mengarah ke segala penjuru.
Bahkan abunya sampai di Bogor, Jawa Barat.
Para ahli gunung api atau vulkanolog.
Di Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Sebenarnya sudah hampir yakin dengan jenis letusan ini.
Namun, mereka butuh satu data kunci untuk memastikannya.
Yaitu sampel gas yang harus diambil langsung dari puncak Merapi.
Untuk mengukur besar tekanan gas dari dalam perut bumi.
Sebuah langkah kontroversial diambil.
Membentuk sebuah tim rahasia beranggotakan 7 orang.
Tim yang terdiri dari empat pengamat gunung api,
Dua teknisi dan seorang porter ini bertugas naik ke puncak Merapi.
Dengan risiko kematian.
Tim yang harus bekerja cepat dan senyap ini dirahasiakan di internal BPPTKG.
Kepala BPPTKG saat itu Subandrio.
Yang membentuk tim ini mengaku.
Ibarat perang kita masuk zona tempur gitu.
Itu sangat berbahaya.
Dan saya secara pribadi dan sebagai pengambil keputusan di kepala BPPTK.
Kan juga apa ya, seperti menugaskan orang mau bunuh diri kan.
Ya pasti ada penyesalan ya.
Tapi yang namanya keputusan di dalam manajemen itu.
Tidak bisa diputar ulang, diandaikan gitu.
Kalau diandaikan saya.
kalau diandaikan saya salah
Tetapi itu tidak diandaikan.
Tetapi manajemen ya seperti itu.
Ada peluang yang kecil, Anda harus ambil.
Salah satu anggota tim rahasia Yulianto menceritakan,
Mereka mengganti istilah naik gunung dengan sandi khusus.
Yaitu naik kelapa.
Di puncak Merapi.
Ia merasakan dengan jelas getaran gunung.
Jadi gempa vulkanik yang terasa di atas itu kayak goyang.
Kayak gempa-gempa tektonik.
Itu yang betul-betul kita rasakan.
Namun kita kan punya prinsip di atas.
Tapi di sini juga mati.
Kita tergantung yang di atas saja.
Nah, waktu itu kita sama teman, udah kita tiarap.
Nah, tiarap itu sudah pilihan terakhir.
Anggota tim lainnya Heru Suparwaka mengaku
Tak pernah menceritakan dengan detail misi beresiko tersebut kepada keluarganya.
Saya maaf ini, jadi saya terharu juga ya.
Tiap saat kelaparan.
Pada sistem krisis ini.
Ingin keluarga saya itu tenang.
Tenang, dapat bertemu lagi.
Saya nggak mau keluarga saya tuh memikirkan hal-hal yang.
Mungkin yang dia harus tahu sedetail itu.
Yang jelas kembali dengan selamat kita bertemu dengan bahagia.
Yulianto, Heru, dan kelima rekannya sepakat.
Misi berbahaya mereka dilakukan dengan satu tujuan penting.
Yaitu demi kemanusiaan.
Hasil misi rahasia ini.
Meyakinkan BPPTKG akan memprediksi letusan besar dan eksplosif.
Alhasil, status Merapi dinaikkan menjadi siaga atau level 3 pada 21 Oktober 2019.
4 hari kemudian, status Merapi dinaikkan ke level tertinggi atau awas.
Yang disusul erupsi pertama keesokan harinya pada 26 Oktober.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.